Provinsi Jawa Tengah kehilangan akal. Dengan memanfaatkan teknologi webinar, digelar ajang Central Java Investment Business Forum atau CJIBF di Semarang pada 11 dan 12 November 2020. Lewat ajang CJIBF ini, Pemprov Jawa Tengah
Membuka keran lebar terhadap para investor, baik domestik maupun asing.
Untuk melakukan ekspansi bisnisnya di Jawa Tengah.
Bahkan lewat webinar yang diikuti oleh 300 peserta.
Para investor dapat melakukan interaksi dan tanya jawab langsung kepada Pemprov Jateng.
Dalam hal ini, Dinas Penanaman Modal dan Perizinan terpadu satu pintu.
Beberapa fasilitas dan kemudahan ditawarkan kepada para investor.
Di antaranya, banyaknya kawasan industri.
Tenaga kerja yang produktif dengan upah yang terjangkau.
Hingga perizinan yang tidak berbelit-belit.
Potensi-potensi menarik ya.
Satu, kalau orang ingin berbisnis biasanya lebih mencari tempat yang gampang.
Dan tempat gampang itu adalah kawasan memang.
Kalau sudah di kawasan mereka datang, semua urusan sudah disiapkan.
Itu jauh memang lebih cepat.
Yang kedua adalah kondusivitas wilayah.
Maka saya terima kasih kemarin.
Kawan-kawan buruh sudah tertib.
Terus kemudian dengan pengusaha kita juga bisa ngobrol.
Meskipun tidak bisa bulat kesepakatannya.
Ini kondusivitas menjadi penting.
Itu yang ini pertanyaan bagus ini.
Jadi maksud saya dengan model OSS ini harapan kita tidak akan berbelit.
Tahun ini, Pemprov Jawa Tengah menawarkan 76 peluang investasi.
Di mana 10 di antaranya merupakan investment project ready to offer atau IPRO.
Seperti pembangunan pembangkit listrik tenaga mini hidro di Kabupaten Banyumas.
Pembangunan sentra industri perikanan terpadu di Pati.
Dan pembangunan Jurug Theme Park dan Zoo di Solo.
Kita mau lebih Jawa Tengah kan lebih di tengah.
Jadi kita bisa masuk market ke timur juga.
Tadinya kan kita dari Jakarta lebih fokus ke barat ya.
Jadi sejak masuk ke Semarang, Jawa Tengah ini.
Kita di tengah, kita ke timurnya lebih enak juga.
Kalau di sini ya mungkin dari buruhnya saya rasa lebih.
Lebih bagus ya dibanding Jawa Barat atau apa ya.
Karena kayaknya lebih gampang diatur apa bagaimana gitu ya.
Terus sama UMR-nya juga kan lebih rendah ya.
Sejauh ini kita juga melakukan.
Kita menanyakan feedback.
Kita menanyakan feedback.
Baik itu tenan-tenan yang sudah beroperasi.
Atau yang sedang dalam proses konstruksi.
Sejauh ini mereka merasakan Jawa Tengah amat sangat didukung.
Oleh pemerintah Jawa Tengah.
Jadi ease of doing business di Jawa Tengah itu iklimnya amat sangat bagus.
Sampai dengan triwulan 3 tahun 2020.
Realisasi investasi Jawa Tengah melebihi target yang ditetapkan BKPM.
Yakni 37,5 triliun rupiah.
Artinya, Jawa Tengah masih kompetitif di mata investor.
Damar Sinuko, Semarang, Jawa Tengah.